Antara anakku tu dalam bahaya.
Ratu siluman buaya itu terus memburunya, Kumara.
Apalagi Merak Banyu akan mencelakainya.
Karena hari-hari anaknya telah merasuk.
Ke dalam tubuh anak gue.
Dan jika ari-ari itu dicabut dari tubuhnya,
Dia ada di sini.
Dia ada di sini.
Orang yang mengejar kita.
Kau jangan ke mana-mana.

Lama Bapak merindukan kamu, nak.
Rindu sama papa.
Tapi Papa kecewa.
Kamu belum bisa.
Begitu lama kamu pergi.
Merantau berguru sama orang lain.
Mana hasilnya cuma begitu.
Lebih baik kamu mengurus.
Itu lebih nyata hasilnya.
Tapi Bapak harus lihat.
Kehebatan Tung yang satu ini.
Cukup, cukup, cukup.
Kamu membuat Bapak.
Kamu bikin Bapak.
Teringat sama almarhumah ibumu.
Bapak sudah moksa.
Setelah Bapak menerima.
Dari Marabajo dan juga Maharani Se.
Bapak memindahkan semua kekuatannya kepada saya.
Meninggalkan dunia ini.
Menuju dunia lain.
Kenapa kau tinggalkan aku, Kumara?
Aku ini masih butuh bantuan kau.
Siapa nanti yang akan membantuku?
Sementara anakku tuh.
Ratu siluman buaya.
Yang telah terus memburu.
Apalagi meraba.
Yang akan mencelakainya.
Karena ari-ari anaknya telah merasuk.
Ke dalam tubuh anak gue.
Dan jika ari-ari itu dicabut dari tubuhnya,
Maka nyawa anak gue juga ikut dicabut.
Aku tak kenal.
Biarkan itu terjadi, Ratungga.
Tapi kita jangan gegabah, gue.
Yang kita hadapi adalah manusia siluman.
Aku tak pernah takut.
Tapi aku yang takut, Bue.
Maka Marabajo akan mencelakai semua orang yang tak bersalah.
Dan jika itu terjadi, maka kita yang berdosa, Bu.
Cemana dengan anakku, Danum?
Datuk tak tahu apa-apa.
Dia tak berdosa.
Jika Kuni cuma berdiam diri.
Itu sama saja aku membiarkan dia itu dalam bahaya.
Kita bagi tugas.